Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi.

Kalau untuk Rapimnas koalisi kita akan bahas dengan partai-partai tentunya. Demikian. Tapi nama hanya Pak Prabowo aja ya, Bang Rizal, atau ada kemungkinan nama-nama lain? Iya. Ya kalau sampai saat ini cuma aja calon tunggal aja dari Partai Gerindra yang diusulkan oleh Dewan Pimpinan Daerah yang mewakili kader di seluruh Indonesia.
Saya tidak bisa bicara mengenai masalah cawapres lebih lanjut.
Karena sesuai anggaran dasar hal.
Ini akan dibicarakan setelah Rapimnas.
Walaupun namanya sudah di kantong.